Dua korban tewas yakni ayah dan anak dalam peristiwa kebakaran yang terjadi pada pagi tadi di lapak barang bekas.
Yang berlangsung di Cakung Timur, Jakarta Timur berhasil ditemukan oleh petugas pemadam kebakaran.
Proses pencarian korban yang sempat terkendala karena api yang masih berkobar.
Petugas pemadam kebakaran mendapatkan informasi adanya korban yang terjebak di dalam peristiwa kebakaran lapak barang bekas.
Yang terjadi di Cakung Timur.
Langsung menyisir setiap sudut untuk mencari korban.
Tangis sang istri terjadi setelah dirinya bersama petugas pemadam kebakaran menemukan kedua jenazah yang sudah tewas terpanggang.
Ibu korban mengatakan bahwa anak beserta suaminya tidak dapat menyelamatkan diri dari kobaran api karena sedang tertidur.
Sementara istri korban sedang berada di tempat lain saat peristiwa kebakaran tersebut terjadi.
Kasih Pemadam Kebakaran Gatot Sulaiman mengatakan bahwa sumber air yang jauh dan juga bahan bangunan yang mudah terbakar.
Membuat proses pemadaman mengalami kesulitan memadamkan puluhan
Lapak barang bekas. Sebanyak 20 unit pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi kebakaran.
Sementara itu kedua jenazah yang berhasil dievakuasi dibawa ke RSCM untuk dilakukan otopsi.